Wanita ini histeris mengetahui suaminya meninggal dunia secara tragis.
Jenazah korban bernama Basing, 59 tahun, berada di balik kemudi truk pengangkut semen di Jalan Abdul Kadir, Parepare, Sulawesi Selatan, Selasa pagi.
Menurut istri korban, suaminya sempat mengeluh sakit perut sebelum berangkat bekerja.
Ya, itu tadi malam, kemarin sore ada di rumah, Pak. Kemarin sore dia memang mengeluh bilang sakit perutku. Waktu maghrib toh. Jadi dia sempat makan sedikit, langsung ada teleponnya bosnya, bilang itu mobil kasih pindah.
Tewasnya korban pertama kali diketahui oleh rekannya yang curiga lantaran truk tak kunjung berangkat dan terparkir di pinggir jalan.
Sementara tim forensik Polres Parepare melakukan penyelidikan mencari penyebab kematian korban.
Dua pemuda di Kabupaten Blitar, Jawa Timur ditemukan tewas mengenaskan di sebuah kandang ayam Senin siang.
Jenazah keduanya terbujur kaku diduga akibat tersetrum.
Menurut kepolisian, keduanya sempat membawa kawat untuk membenahi tembok kandang.
Kedua korban diduga tersetrum karena kawat yang dipegang tak sengaja menyentuh kabel listrik di atap kandang.
Korban ditemukan luka-luka.
Di antaranya di tangan, kemudian di dada, di kakinya, itu adalah goresan-goresan akibat terbakar.
Korsleting listrik. Petugas visum menemukan adanya luka bakar dan memastikan korban tewas akibat tersengat aliran listrik.
Kedua jenazah langsung dimakamkan di pemakaman umum setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.